Unbreakable adalah lagu andalan pada album Shane yang ketiga.
Penyanyi sekaligus penulis lagu ini tak pernah mengubah genre musiknya.
Ia mengaku tak bisa beralih dari genre musik yang sudah biasa ia bawakan saat masih berada di Westlife.
Memang tidak mudah bagi Shane untuk move on.
Atau berpaling dari grup band yang telah membesarkan namanya itu.
Setelah grup band Westlife bubar pada 2012, setahun kemudian Shane memutuskan bersolo karir.
Tahun pertama bagi Shane adalah tahun-tahun yang sulit untuk menjalani karir.
Tanpa Kian Egan, Nicky Byrne, Brian McFadden, dan Mark Feehily.
Musisi berkebangsaan Irlandia ini sudah menjadikan musik sebagai belahan jiwanya.
Ia pun dikenal sebagai musisi yang selalu menyanyi dan menulis lagu-lagu bernuansa cinta.
Shane dan lagu cinta seakan menjadi dua sisi mata uang yang tak terpisahkan.
bagi shane asia seakan menjadi rumah kedua
setelah menjalani tour di inggris
shane selalu berkunjung ke negara lain
Setelah menjalani tur di Inggris, Shane selalu berkunjung ke Indonesia.

Indonesia, Filipina, Singapura adalah negara yang selalu ia kunjungi.
Pada tur album ketiganya ini, Shane berjanji akan kembali ke Indonesia dengan album selanjutnya.
Meski belum ada rencana pasti kapan hal itu akan dilakukan.
Shane mengaku telah mengantongi tiga nama musisi Indonesia.